Doa-doa dilantunkan di kaki Gunung Agung.
Bagi umat Hindu, Pura Besakih merupakan pusara yang sakral.
Untuk memanjatkan doa kepada Yang Maha Kuasa agar bumi selamat dari bencana.
Pura Besakih di Kabupaten Karangasem termasuk kawasan rawan bencana.
Dengan radius 6 km dari kawah Gunung Agung.
Meski larangan memasuki zona berbahaya ini telah dikeluarkan sejak 22 September lalu,
Aktivitas sembahyang di Pura Suci ini tak pernah berhenti.
Setiap 30 menit, tak kurang dari 20 orang datang untuk berdoa.
Salah satunya pemangku Pura Besakih bahkan enggan meninggalkan pura demi umatnya.
Oh, begini, saya kan pemangku di sini.
Kita kan tidak berani juga ngosongin di sini.
Kalau misalnya pagi bagaimana situasi, kita duduk sambil berdoa.
Mohon supaya umatnya itu selamat semua.
Pemuka agama Hindu berusia 78 tahun itu pun berkisah.
Tentang bagaimana batu-batu vulkanis menghujani Pura Besakih pada 19.
Waktu itu diadakan upacara, dinamakan upacara Eka Dasa Ludra.
Yang diadakan 100 tahun sekali.
Yang terbesar itu.
Udah gitu kan juga gunungnya juga meletus.
Ke sini itu pengeluarannya ya abu, pasir, batu.
Udah gitu di atap ini, atap-atap meru ini semua penuh dengan debu, dengan pasir.
Udah penuh di atap itu hujan datang turun.
Sampai pasir, debu, batu itu 2,5 meter tingginya di sini.
Itu lagi ada hujan.
Namanya hujan debu.
Kalau kena kulit bisa ropos kulitnya.
Kena baju, hancur bajunya waktu itu.
Sebab aneh sekali ini.
Orang yang berpayung kena batu.
Orang yang tidak berpayung tidak kena batu.
Saya pakai payung sebab api saya lihat tuh batu segini-segini.
Tembus sampai saya pingsan di sini.
Sampai saya dapat ke klinik deh.
Sudah gitu upacara tetap jalan.
Kemungkinan sudah 11 hari.
Sebab kan sudah selesai upacara.
Warga Karangasem berharap doa mereka di Pura Besakih akan meredakan gejolak Gunung Agung yang meningkat.
Mau akan sembahyang dulu keliling.
Setelah itu nanti kita melakukan aktivitas sembahyang tiap hari.
Karena keadaan seperti ini, mudah-mudahan.
Beliaunya juga mengizinkan biar tidak terjadi sesuatu apa pun yang terjadi di desa ini dan semuanya.
Hah?
sudah tahu ini zona mana
Karena di sini kan kita harus memohon juga sama beliaunya.
Biar beliaunya membeli keselamatan sama umatnya dan seisi bumi ini.
Wajah-wajah mereka tampak khusyuk berdoa.
Bibir mereka merapal doa agar tak ada bahaya menimpa keluarga dan saudara di Pulau Dewata.
Bahaya Gunung Agung seakan tak membuyarkan konsentrasi mereka untuk meminta.
Eka Rima, Karangasem.